Inilah rekaman video suasana kabin setelah pesawat Lion Air JT330 rute Jakarta-Palembang.
Kembali ke landasan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Rabu sore. Dari rilis
Pihak Lion Air, fase mengudara awalnya berjalan dengan normal. Namun pada ketinggian jelajah
Kaki, pilot merasakan salah satu komponen mesin pesawat sebelah kiri mengalami gangguan. Akibat
Insiden ini, pihak Lion Air menyatakan permohonan maaf kepada seluruh penumpang atas ketidaknyamanan.
Yang terjadi. Seluruh penumpang dialihkan dengan pesawat pengganti dengan registrasi PKLOP yang
Diterbangkan pukul 19.20 waktu Indonesia Barat. Pihak Lion Air masih melakukan investigasi.
Terkait peristiwa ini. Aksi baku hantam antar kelompok Taruna Kementerian Perhubungan terjadi.
Gambir, Jakarta Pusat, Selasa pagi. Dalam video yang diunggah akun Twitter @txtdr berseragam.
Terlihat Taruna Kementerian Perhubungan terlibat adu jotos usai menghadiri pelantikan terpadu.
Perwira Transportasi tahun 2022. Menanggapi hal tersebut, juru bicara Kementerian Perhubungan Rabu
Sore memastikan taruna yang terlibat keributan bukanlah taruna yang baru dilantik, melainkan
Taruna yang mengisi acara. Kementerian Perhubungan akhirnya memberikan sanksi terhadap pelaku keributan.
Sementara itu, polisi sektor Gambir menyebut keributan terjadi karena kesalahpahaman akibat senggolan.
Antar taruna. Polisi memastikan tak akan melanjutkan ke proses hukum lantaran
Telah diselesaikan secara kekeluargaan. Tim Liputan CNN Indonesia.